Tampil di final menghadapi petenis Australia Dane Kelly yang peringkatnya jauh lebih tinggi.
Rifki tidak bisa memberikan perlawanan berarti.
Kalah 0-6 di set pertama, Rifki sempat harus mendapatkan perawatan medis di pertengahan set kedua dalam posisi tertinggal 0-3.
Kelly pun akhirnya memastikan meraih gelar juara dengan kembali meraih kemenangan 6-0 di set kedua.
Meski kalah, hasil di turnamen ini menjadi modal berharga bagi Rifki jelang tampil di SEA Games Kamboja Mei mendatang.
Ini yang sangat saya butuhkan, modal ini sebagai batu loncatan untuk mengawali di SEA Games.
Tentunya juga di sini masuk final dapat poin itu bisa menjadikan peringkat saya lebih naik lagi, bisa dapat seeded di SEA Games-nya.
Penampilan Rifki.
Sebagai petenis wildcard yang mampu melaju hingga final turnamen BNI Medco Energi M25K seri pertama ini juga merupakan suatu pencapaian tersendiri.
Rifki menjadi petenis Indonesia pertama yang mampu melaju ke final nomor tunggal turnamen ITF.
Sejak terakhir kali Christopher Rungkat melakukan hal yang sama di bulan Maret 2017 pada turnamen ITF Men's Future di Jakarta.
Rencananya, turnamen tenis internasional ini akan berlangsung selama 5 seri hingga bulan Juni mendatang.
Sebagai ajang pemanasan jelang SEA Games Kamboja,
Para petenis nasional Indonesia dijadwalkan akan mengikuti tiga seri awal sebelum berangkat ke Kamboja.
Di SEA Games nanti, tenis menargetkan akan dapat meraih setidaknya 2 medali emas.
Kalau kita melihat dari kualitas pemain kita, kita berharap ada pada ganda putra dan juga pada ada ganda campuran ya, mixed double.
Itu kita berharap untuk bisa menggondol dua medali emas meskipun untuk baik ganda putri maupun tunggal putra.
Kita berharap pun bisa mendatangkan medali emas.
kita berharap untuk bisa mendatangkan medali emas
Setiap serinya, turnamen ini akan memperebutkan total hadiah sebesar 25.000 US dollar atau sekitar 375 juta rupiah.
Erlangga Wisnuaji, Dwi Prasetyo, Jakarta.